Untuk memperkuat sektor usaha ultramikro di tanah air.
Tiga badan usaha milik negara yakni Bank BRI, PT Pegadaian, dan PT Permodalan Nasional Madani.
Bersinergi membentuk holding ultramikro.
Kerjasama ini ditandai dengan penandatanganan akta inbreng saham pemerintah pada Senin.
Baik, terima kasih Saudara Faruk.
Bapak Ibu hadirin yang kami hormati.
Tiga badan usaha milik negara yakni PT Bank Rakyat Indonesia Tbk atau BRI,
PT Pegadaian, dan PT Permodalan Nasional Madani atau PNM.
Resmi membentuk holding ultramikro.
Kerjasama ini untuk memperkuat sektor usaha ultramikro di tanah air.
Kerjasama tiga BUMN ini ditandai dengan penandatanganan akta inbreng saham pemerintah di Jakarta.
Pada Senin 13 September 2020.
Dalam kerjasama ini,
Pegadaian dan PNM berlaku sebagai penyertaan modal negara kepada BRI.
Selaku induk holding.
Penandatanganan dilakukan oleh Menteri BUMN Erick Thohir.
Bersama dengan Direktur Utama BRI Sunarso.
Penandatanganan akta ini juga dihadiri Direktur Utama Pegadaian Kuswiyoto.
Direktur Utama PNM Arief Mulyadi.
Serta Wakil Dirut BRI.
Yang sekaligus sebagai Ketua Project Management Officer Tim Privatisasi BRI.
Erick menekankan bahwa hadirnya holding akan memperkuat model bisnis masing-masing perseroan.
Menurutnya, ketiga BUMN akan saling melengkapi dalam memberikan layanan keuangan.
Yang terintegrasi untuk keberlanjutan pemberdayaan usaha ultramikro.
Yang ingin kita pastikan tadi.
Akses daripada pendanaan dimudahkan.
Kepada orang-orang.
Jadi bukan berarti kita juga memberikan akses mudah kepada ya individu yang punya track record yang tidak bagus gitu.
Nah, tapi yang terpercaya.
Dan kita bisa juga menekan daripada tadi.
Bunganya mereka lebih kompetitif lagi.
Holding ultramikro ini akan bisa memberikan jangkauan layanan yang lebih luas kepada masyarakat. Ya.
Dengan pilihan produk yang beragam.
Dan sudah barang tentu tadi.
Pak Menteri sudah sampaikan.
Dengan harga yang lebih murah.
Karena prosesnya akan menjadi lebih efisien.
Melalui kolaborasi di berbagai item.
Misalnya di lokasi.
Kemudian penggunaan digital bersama.
Itu akan menjadi.
Bisa melayani masyarakat sebanyak mungkin.
Dengan biaya semurah mungkin.
Karena prosesnya seefisien mungkin.
Dirut Pegadaian Kuswiyoto menyatakan.
Akan memberikan dukungan kebutuhan pendanaan tambahan usaha ultramikro.
Melalui produk gadai.
Serta layanan investasi.
Sedangkan Dirut PNM Arief Mulyadi.
Program PNM Mekar akan semakin memberikan manfaat bagi masyarakat kecil.
Karena dapat mengoptimalkan peran pemberdayaan PNM.
Dengan penurunan biaya overhead.